Presiden Joko Widodo meresmikan lapangan tenis terbuka tertutup.
Center Court Gelora Bung Karno, Jakarta pada Sabtu pagi.
Jokowi didampingi para menteri kabinet kerja, sejumlah ketua partai,
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dan mantan Kepala Polda Metro Jaya M. Iriawan.
Sebelum diresmikan, lapangan ini direnovasi selama 16 bulan.
Terhitung sejak September 2016 hingga Desember 2017.
Dengan nilai pekerjaan Rp92,8 miliar.
Bagian dari kesiapan Indonesia sebagai tuan rumah Asian Games 2018.
Inilah venue ke-7 dari 14 venue yang akan digunakan dalam pesta olahraga se-Asia itu.
Presiden juga berharap keberadaan venue teknis ini.
Menjadi suntikan motivasi bagi para atlet nasional agar semakin berprestasi.
Sebelum meninggalkan GBK, Jokowi memberikan raket dan sepeda secara simbolis.
Kepada legenda tenis Indonesia.
Seperti Yayu Basuki dan Yustejo Tarik. Untuk.
Asian Games 2018 kelihatan sekali semakin siap.
Karena venue-venue yang ingin digunakan satu persatu telah diselesaikan.
Tadi Menteri PU sudah menyampaikan bahwa.
Dari 14 sudah 7 yang sudah kita resmikan.
Dan pagi hari ini dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Renovasi lapangan tenis terbuka dan tertutup.
Gelora Bung Karno saya resmikan.